Marilah gapai kemuliaan, kemuliaan bulan Ramadan.
Mari menggapai kemuliaan bulan Ramadan. Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Apakah kita mampu menyayangi makhluk yang lain seperti menyayangi diri kita sendiri?
Alhamdulillah, hari ini kita berjumpa kembali dalam Kultum Ramadan, Gapai Kemuliaan.
Mengapa pertanyaan tadi saya ajukan kepada Anda?
Karena saya jujur saja merasa terenyuh, merasa sedih, merasa kecewa.
Mendengar berita bagaimana ada orang hutan yang harus dilindungi dibakar hidup-hidup.
Belum lama harimau yang harusnya dijaga dibunuh, bahkan ditusuk dengan tombak.
Dan taring-taringnya dicabut, kuku-kukunya juga dicabut.
Ini semuanya adalah sesuatu yang sangat menyedihkan.
Belum lagi sedang musim di mana-mana anak-anak muda memperlihatkan dia menyiksa kucing, menyiksa hewan.
Lalu dimasukkan dalam sosial media dan lalu tertawa-tawa menunjukkan ini semuanya.
Ini semua sangat-sangat mengkhawatirkan.
Karena ini adalah mengajarkan kekerasan.
Karena bukan itu yang saja yang terjadi, karena ini berdampak mengeraskan hati.
Pada akhirnya kekerasan yang terjadi di mana-mana terjadi.
Karena kita terbiasa dan mentertawakan.
Dan menganggap kekerasan itu adalah hal yang normal-normal saja.
Maka jangan heran, pembunuhan di mana-mana.
Ada yang menyakiti muridnya, menyakiti gurunya.
Atau juga menyakiti istrinya, keluarganya.
Sesamanya bahkan itu terjadi dan itu nampak seperti hal yang sudah biasa.
Oke, saya ingin menyampaikan sebuah kisah.
Coba lihat, saya berdiri di atas sebuah batu.
Dan di sana ada jalan.
Saya ingin menggambarkan kisah Nabi.
Nabi Sulaiman dalam surat An-Naml.
Pada saat itu pasukan Nabi Sulaiman sedang berjalan.
Lalu Raja Semut berkata kepada pasukannya.
Segera minggir supaya kita tidak terinjak.
Dan kita harus selamatkan diri dari pasukan Nabi Sulaiman.
Mendengar itu, Nabi Sulaiman alaihissalam.
Dia membelokkan pasukannya supaya tidak menginjak semut-semut tersebut.
Dan di situlah ia berdoa.
agar ia selantiasa berbuat kebaikan untuk nabi sulaiman alaih salam

Adalah nabi yang mampu mendengar percakapan hewan.
Nabi yang diberikan mukjizat untuk mampu merasakan situasi bukan hanya manusia tetapi hewan.
Namun ini juga pelajaran untuk kita semua.
Bahwa kita harus menyayangi binatang.
Karena binatang juga mampu bicara dalam bahasanya sendiri.
Sehingga apa yang disampaikan Nabi Sulaiman.
Itu mengajarkan kepada kita semuanya untuk menyayangi lingkungan.
Hanya dengan cara seperti
Itulah alam semesta mampu terjaga.
Ingat, kita hidup bukan hanya sesamanya seperti ini.
Ada manusia, namun juga ada hewan-hewan yang lain.
Yang juga harus hidup untuk menjaga keseimbangan.
Kita mendengar sebuah wilayah.
Akibatnya babi hutan menjadi jumlahnya terlalu banyak.
Dan akhirnya menjadi hama.
Begitu pula ketika keseimbangan tidak terjaga.
Ingatlah bahwa hewan.
Hewan, binatang-binatang yang Allah turunkan di muka bumi ini.
Tidak lain adalah sebuah ekosistem untuk mampu menjaga.
Namun yang terpenting lagi adalah.
Dampak dari itu semua.
Kita harus mampu menjaga kasih sayang dan cinta dalam hati kita.
Ketika kita membunuh satu ekor hewan saja.
Kita sesungguhnya sedang mematikan rasa cinta dalam hati kita.
Ketika cinta dalam hati kita hilang,
Maka hati kita menjadi buruk.
Maka hati yang buruk akan mengeluarkan kata-kata yang buruk.
Kata-kata yang buruk akan melakukan tindakan yang buruk.
Dan tindakan yang buruk akan menghasilkan sesuatu yang buruk.
Yang akhirnya kembali kepada kita.
Kembali kepada lingkungan kita semuanya.
Ketika kita mampu belajar menyayangi satu ekor semut sekalipun.
Maka pada saat itu cinta tumbuh dalam hati kita.
Hati yang baik akan melahirkan kata-kata yang baik.
Kata-kata yang baik akan melahirkan tindakan yang baik.
dan tindakan yang baik akan membuat kita menjadi seorang orang yg tidak bisa dihormati
Melahirkan hasil yang baik, hasil yang
Baik adalah keseimbangan alam.
Yang terbaik. Itulah sebabnya.
Menjaga perasaan kita, hati.
Kita. Nabi mengatakan dalam diri.
Kita ada segumpal daging.
Kalau baik, baik semuanya. Kalau
Buruk, buruk semuanya, segumpal.
Saya tahu ini.
Sebuah pekerjaan yang tidak mudah karena
Kita sudah terbiasa. Namun mudah-mudahan.
Di bulan yang penuh rahmat.
Di bulan yang penuh barokah, ketika
Kita mampu menahan hawa nafsu kita.
Kita mampu menahan amarah kita.
Rasa cinta kita kembali tumbuh.
Ingat, ketika kita puasa.
Kita mampu menahan segala
Hal-hal yang negatif, tapi.
Memunculkan hal-hal yang positif.
Puasa bukan mematikan segalanya.
Tapi mematikan yang negatif.
Dan membiarkan sifat-sifat cinta.
Itu hidup. Ingat, belajar.
Dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Berakhlaklah engkau seperti
Akhlak Allah. Di dalam
Segala murkanya. Oleh karena
Itu kita harus memahami.
Seperti akhlak Allah. Itulah sebabnya.
Nama Allah yang Maha Pengasih.
Lagi Maha Penyayang.
Dengan cara seperti itu, maka cinta.
Yang bersih di hati kita akan.
Mengeluarkan kata-kata cinta.
Dan tindakan cinta, hasilnya pun cinta.
Tetapi kalau hatinya buruk,
Kata-kata buruk, tindakan buruk.
Dan hasilnya pun buruk. Kita bisa melihat.
Yang terjadi dengan WhatsApp?
Yang buruk disebarkan.
Hoax disebarkan, sikap yang buruk.
Disebarkan. Akibatnya suasana.
Menjadi hitam kelam.
Oleh karena itu di bulan yang penuh rahmat.
Dan barokah. Mudah-mudahan.
Cinta yang telah Allah berikan.
Dan tanamkan di hati kita menjadi hidup.
Menjadi cahaya kembali.
Di muka bumi ini.
Khususnya di bumi persada Indonesia ini.
Agar cinta menjadi bayang-bayang awan.
Yang menaungi diri kita semua.
Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.